Badan Ekonomi Kreatif atau Bekraf mencatat pertumbuhan ekonomi digital Indonesia tertinggi dibandingkan negara-negara se-Asia Tenggara atau ASEAN.
Pelaku UMKM Indonesia juga tercatat paling banyak melakukan kegiatan ekonomi digital.
Hal ini terlihat dari transaksi e-commerce mencapai 8 miliar dolar Amerika atau sekitar 114 triliun rupiah.
Terdiri dari penjualan dalam platform marketplace sebesar 5 miliar dolar Amerika atau 70,6 triliun rupiah.
Kegiatan ekonomi kreatif Indonesia terbagi dalam 16 subsektor, yaitu aplikasi dan pengembangan permainan,
Arsitektur, desain produk fashion, desain interior, desain komunikasi visual, animasi dan film, fotografi, kria, kuliner, musik.
Penerbitan, periklanan, seni rupa, serta televisi dan radio.